undang undang nomor satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh empat tentang perkawinan tidak berfaktur mengenai perkawinan berita agama
undang undang nomor satu tahun dua ribu empat tentang perkawinan tidak berfaktur mengenai perkawinan berita agama
Supriyadi SHMH, permohonan mereka dikabulkan. Ya, dengan pertimbangan salah satunya adalah bahwasanya Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974 tentang perkawinan tidak mengatur mengenai perkawinan beda agama. Pengadilan Negeri Surabaya mengesahkan salah satu perkawinan beda agama yang dilakukan pada 14 Mei 2022 lalu. Selasa siang, Humas Pengadilan Negeri Surabaya Suprapto mengatakan Beda agama.
undang undang nomor satu tahun dua ribu empat tentang perkawinan tidak berfaktur mengenai perkawinan berita agama